Situasi dan kondisi sering kali menciptakan sebuah tren.
Nucalale, produk UMKM yang digagas anak muda asal Nusa Tenggara Timur.
Bernama Sarafim dan Randi.
Menyuguhkan nuansa dan cerita khas dari Nusa Tenggara Timur.
Dalam setiap produknya seperti tote bag, kaos, kemeja,
Mereka selalu berusaha bercerita dan mengenalkan budaya Nusa Tenggara Timur.
Pada setiap produknya.
Nucalale awalnya itu kita terinspirasi dari budaya leluhur kita di Nusa Tenggara Timur.
Dan kalau Nucalale sendiri itu kita berangkatnya itu dari sejarah salah satu wilayah di Manggarai.
Di Flores Barat, namanya Manggarai.
Jadi dulu sekitar tahun 1700-an itu namanya Nucalale.
Rinuca, gugusan pulau, dan lale itu dari pohon lale.
Dan pohon lale itu sebenarnya pohon sukun.
Kita mencoba menarasikan budaya Nusa Tenggara Timur secara sederhana melalui karya.
Melalui apa kita ada produk tenun dan juga kita bercerita melalui tenun.
Dan juga kita bercerita melalui ilustrasi yang kemudian kita aplikasikan ke kemeja.
Ke kaos, ke tote bag, dan sebagainya.
Protokol kesehatan dari mulai praproduksi hingga pasca produksi.
Tetap dilakukan guna memberikan kenyamanan dan keamanan.
Bagi para pegawai dan pelanggan setia Nucalale.
Sejak pandemi COVID-19 menyerang Indonesia,
Nucalale tetap bisa bertahan dengan membuka sistem penjualan daring.
Yang lebih memudahkan pelanggan untuk membeli.
Calon pembeli bisa langsung mengunjungi akun media sosial Nucalale.
Untuk melihat dan membeli produk.
Inovasi baru di tengah pandemi.
Juga membuat Nucalale akan memproduksi masker bercorak tato khas Flores.
Kenapa kita bisa bertahan sih?
Yang pertama itu karena kita punya apa ya?
Udah loyal customer sih.
Karena kita membangun apa ya?
Membangun customer kita tuh nggak cuman yang kayak mereka sekali beli udah.
Kita sih selalu membuat ketika orang sekali udah pernah ini sama kita.
Gimana nih caranya mereka tetap apa ya, keep kontak gitu loh sama kita.
Jadi emang cara kita juga menjalin komunikasi.
Sama customer gitu sih.
Jadi ya ketika kita ada produk baru, mereka pasti beli lagi.
Jadi di tengah kondisi seperti ini kita mencoba nih kerjasama kerjasama sama siapa gitu.
Sehingga nanti pun exposure ke kita pun semakin besar gitu.
Kita bakal launching kita masker.
Kenapa sih kita sebenarnya baru launching masker sekarang gitu?
Nah, dulunya kita pengen launching masker.
Cuman kita melihat apa sih sebenarnya yang apa ya.
Yang membuat sesuatu beda gitu dari masker kita.
Dan akhirnya kita memutuskan.
Kita terinspirasi dari tato tradisional di NTT.
Program Beli Kreatif Lokal yang diadakan Kemenparekraf RI.
Dinilai sangat membantu Nucalale dan UMKM lainnya.
Untuk mengembangkan dan membuat jenama atau branding Nucalale.
lebih dikenal oleh pelanggan.
Bimbingan terus dilakukan oleh mentor dari Beli Kreatif Lokal.
Selama 6 bulan berturut-turut.
Selain kita dibekali dengan informasi dari para aircraft.
Juga dibantu untuk ini sih Mas, untuk di sosial media.
Jadi untuk yang iklan-iklan di sosial media ads.
Itu dibantu sama Parekraf melalui tim beli kreatif lokal.
Jadi di satu sisi mereka ngasih kita ilmu yang cukup banyak.
Dan juga mereka membantu kita untuk penjualan sih.
Dengan pembuatan konten dan juga pemasangan iklan di sosial media.
Dan itu antara
Sebelum itu dan setelah ini sih signifikan banget sih Mas perubahannya kan.
Kita bisa melihat sih dari kayak traffic di sosial media kita lumayan naik sih.
Pelanggan Nucalale tidak hanya dari dalam negeri.
Tetapi juga dari negeri jiran Malaysia.
Desain yang diciptakan merupakan hasil riset yang mendalam dilakukan oleh tim Nyucalale.
Sehingga menjadi kelebihan serta bisa memberikan pengetahuan baru bagi para pelanggan.
Terkait budaya Nusa Tenggara Timur yang mungkin.
Belum banyak diketahui oleh pembeli.
Pertama, tahu Nukalale itu dari online.
Karena gue suka jalan-jalan.
Saya suka traveling, terutama ke Flores.
Terus tiba-tiba ada produk itu dan udah lama kepikiran kayak nyari produk yang berhubungan dengan budaya.
Adat dari Flores.
Di mana ya? Terus tiba-tiba nyari kaos-kaos di online, di Instagram, tiba-tiba dapet Nopalale.
Menurut konsultan fashion, Khairiyah Sari mengatakan,
Di tengah pandemi, kreativitas dan inovasi harus sangat dilakukan oleh para kreator di bidang fashion.
Agar pelanggan tidak bosan, terutama di saat pandemi seperti saat ini.
Dengan membawa unsur dan cerita budaya menjadi salah satu cara yang bisa dilakukan.
Kalau untuk produk sendiri,
Brand-brand harusnya bisa melihat jeli apa yang dibutuhkan.
Oleh masyarakat sekarang dan yang kebanyakan akan di rumah.
Yang dibutuhkan adalah satu, kenyamanan.
Produk yang memberikan rasa nyaman, yang nyaman di kulit.
Nah, sekarang selama ini masyarakat mungkin tidak pernah mengenal kata-kata organik ya kan, material organik.
Ada yang bilang pandemik ini bikin stres.
tapi untuk sebagian harusnya pekerja kreatif
Untuk sebagian harusnya pekerja kreatif.
Bikinnya ide-ide bermunculan gitu, harus tetap optimis.
Dan saya melihat itu banyak sekali memang brand-brand yang
Apalagi yang UMKM itu justru semangat, lebih optimis gitu di saat seperti ini.
Mengenalkan budaya bangsa Indonesia memang bisa dengan berbagai cara.
Kreativitas UMKM yang mengangkat unsur budaya tentu bisa dilakukan.
Dan meningkatkan nilai ekonomi masyarakat serta industri kreatif masyarakat di daerah tersebut.
Aditya Aksani, Fikri Adin, Jakarta.